Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi melayat ke rumah duka Putu Satria Ananta Rustika.
Taruna Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran yang tewas diduga dianiaya seniornya.
Budi menyampaikan ucapan bela sungkawa kepada keluarga korban.
Kehadiran Menhub disambut pihak keluarga almarhum Putu Satria Ananta di Klungkung, Bali.
Menhub menyampaikan peristiwa yang dialami korban akan dikenang sebagai suatu kejadian yang mendalam.
Jadi suatu evaluasi bagi kami, dan kami sudah membebas tugaskan direktur dan beberapa pejabat di FTIP Marunda.